Sementara itu, Saudara, sejumlah kendaraan roda 2 berplat nomor luar daerah memadati Simpang Pemuda Kota Cirebon hari ini.
Mereka bergerak dari kampung halaman masing-masing ke arah Jakarta.
Diprediksi kepadatan kian meningkat di arteri Pantura Cirebon, Jawa Barat.
Puncak arus balik diprediksi akan terjadi pada hari ini dan besok.
Sejumlah kendaraan roda 2 terpantau memadati Simpang Pemuda.
Persimpangan yang menjadi titik pertemuan arah keluar masuk kota dan Kabupaten Cirebon ini.
Menjadi pusat perhatian saat arus mudik dan juga arus balik Lebaran.
Penjagaan sejumlah personel Polri dan TNI serta Dinas Perhubungan juga disiagakan.
Sementara itu, saudara, arus balik dari arah Jawa menuju Jakarta di jalur Pantura Indramayu, Jawa Barat.
Ramai lancar, namun di hari ketiga setelah Lebaran, arus balik ada peningkatan dibandingkan dengan hari sebelumnya.
Dari pantauan di jalur pantai utara atau Pantura Pilangsari, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat,
Sabtu pagi, arus balik dari arah Jawa menuju Jakarta lancar.
Di hari ketiga setelah Lebaran, arus balik di jalur Pantura Indramayu
Didominasi kendaraan roda 2 dan kendaraan pribadi serta sesekali kendaraan bus.
Puncak arus balik Lebaran di jalur Pantura Indramayu akan terjadi mulai hari ini hingga Minggu malam esok.
Untuk mengetahui situasi arus balik di arteri Pantura, kita terhubung dengan jurnalis Kompas TV
Ada Muhammad Syahri Romdon di Cirebon, Jawa Barat.
Arai, selamat siang. Bagaimana pantauan arus balik di sana? Apakah sudah ada peningkatan volume kendaraan yang melintas?
Kepadatan pada siang ini sudah cukup meningkat dibanding pagi tadi.
Karena kita melihat bahwa ada sekitar antrian di Simpang Palimanan 300 sampai 400 meter.
Ini lebih panjang dibanding pagi tadi yang hanya bersekitar 100 sampai 200 meter di lokasi tempat saya melaporkan kepada Anda.
Dan tidak hanya di titik saya melaporkan kepada Anda, Maidop,
Beberapa titik-titik atau simpang-simpang di Kota Cirebon juga mengalami kepadatan.
Ada 6 simpang yang menjadi pusat perhatian dan hampir 6 simpang ini diletakkan.
Dua dari enam simpang tersebut dilakukan penutupan secara sementara pada saat arus mudik dan arus balik ini untuk memperlancar arus.
Hal ini juga sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Dinas Perhubungan Kota Cirebon bahwa.
Sejak pukul 00 sampai 08 pagi tadi sudah melintasi 8.000 kendaraan yang bergerak dari arah.
Jawa Tengah menuju Jakarta.
Data ini meningkat cukup tinggi dibanding dengan hari yang kemarin di jam yang sama itu hanya sekitar 4.000 kendaraan.
Dan bila dikalkulasikan secara keseluruhan pada hari kemarin sudah terjadi lonjakan yang cukup signifikan.
Selama satu hari atau 24 jam itu mencapai 60 ribu kendaraan atau 59 ribu sekian atau 60 ribu kendaraan.
Dan mulai kemarin, Maido, mulai terjadi peningkatan karena di hari sebelumnya, di hari Kamis,
Maksud kami itu hanya ada sekitar empat.
Kendaraan yang melintas ke arah Jakarta.
Persiapan-persiapan sudah dilakukan, Medov, oleh pihak kepolisian.
Polres Cirebon Kota menempatkan beberapa personil di titik-titik tertentu, utamanya di Simpang dan yang kedua di Pasar Tumpah.
Karena kita ketahui di hari Sabtu dan di hari Minggu ada beberapa pasar-pasar yang tepat berada di jalur Pantura.
Dan melakukan pasar harinya, maksudnya dia akan ramai di hari Sabtu dan di hari Minggu.
Tegal Gubuk dan juga Pasar Palimanan.
Tidak hanya itu, petugas dari Dinas Perhubungan juga disiagakan.
Kami melihat beberapa aktivitas tadi melakukan pengaturan durasi di beberapa lampu merah.
Apabila terjadi kepadatan pada saat puncak arus baliknya nanti yang terjadi diprediksi di hari Minggu besok.
Itu mereka akan memanjangkan durasi lampu hijau untuk kendaraan dari arah Jawa Tengah menuju Jakarta.
Yang semula biasanya 1 menit atau 60 detik, itu ditambah menjadi 100 detik.
atau bahkan 120 detik, yakni 2 menit.
Itu untuk memprioritaskan dari arah Jawa Tengah menuju Jakarta.
CBCB atau rekayasa yang paling biasa dilakukan apabila terjadi peningkatan itu adalah menutup sementara lampu merah.
Yakni persimpangan yang digunakan oleh warga Kota Cirebon untuk memotong, berhilir mudik, berpindah dari satu titik ke titik lain.
Itu ditutup sementara secara situasional untuk memudahkan pengendara di arah Jawa Tengah menuju Jakarta.
Kepadatan kembali terjadi meskipun hanya beberapa menit sekali jalan pada saat lampu hijau.
Tapi kembali mengalami kepadatan yang cukup lumayan panjang dibanding kemarin.
Kepolisian juga sudah bersiaga di titik tersebut.
Bisa jadi hari ini pada siang nanti akan dilakukan rekayasa yang pertama kali dilakukan pada saat menjelang puncak arus balik 2024 di Pantura.
Oke, hari ini mulai jadi prediksi.
Puncak arus balik Lebaran dan juga hingga besok sejumlah rekayasa lalu lintas juga nanti sudah disiapkan untuk menghindari kepadatan kendaraan.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Muhammad Syahri Romdon melaporkan langsung dari Cirebon, Jawa Barat.